Penetapan kejahatan seksual sebagai kejahatan luar biasa.
Tidak serta-merta menurunkan angka kejahatan seksual.
Akhir-akhir ini seakan terinspirasi oleh peristiwa pemerkosaan Yuyun di Bengkulu,
Pelaku kekerasan seksual berkelompok semakin marak.
Berikut ini beberapa kasus kekerasan seksual.
Yang dilakukan secara berkelompok yang menjadi catatan kami.
Seorang siswi sekolah dasar di Semarang, Jawa Tengah.
Menjadi korban pemerkosaan puluhan pemuda.
Korban PL yang berusia 12 tahun mengaku diperkosa 21 orang pekan lalu.
Dalam tiga kesempatan berbeda.
Selain mengalami trauma, korban terinfeksi penyakit kelamin.
Kini kasusnya ditangani Polrestabes Semarang.
Ironisnya, keluarga menilai korban turut bersalah karena salah pergaulan.
Polda Jawa Tengah membentuk tim untuk menyelidiki kasus ini.
Korban mengaku diiming-imingi sejumlah uang.
Agar mau diajak keluar malam, kemudian diperkosa.
Itu kepentingan.
Di ibu kota, anggota Polres Jakarta Barat menangkap 4 dari 8 pemuda.
Yang memperkosa remaja putri berusia 14 tahun di Tanjung Duren.
Keempatnya mengaku sedang meminum minuman keras.
Ketika pemerkosaan terjadi pada 29 Mei lalu.
Empat tersangka lain masih terus dalam pengejaran polisi.
Sementara itu di Bogor, tim Reserse Kriminal Polres Bogor Kota.
Menangkap 6 pemuda yang diduga memperkosa anak di bawah umur.
Keenam tersangka ditangkap di sebuah rumah kontrakan.
Di wilayah Bogor Selatan.
Selain menangkap pelaku,
Petugas menyita barang bukti berupa pakaian korban.